Apa yang terlintas di pikiran Anda ketika saya menyebut kata Jakarta dan transportasi?
Nah, mungkin macet dan polusi udara jadi jawabannya.
Memang ya, berdasarkan data, setiap harinya di DKI Jakarta ini ada sekitar 35 juta perjalanan.
Di mana memang masih didominasi oleh kendaraan pribadi.
Lalu pertanyaannya, apa solusi dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Dan bagaimana targetnya untuk terus membangun transportasi kota global di DKI Jakarta?
Kita akan bahas hari ini bersama dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan.
Dalam spesial interview Jakarta Hajatan.
Kita udah ada di JPO Pinisi nih Pak ya.
S-nya sepeda.
Sepeda, oke. Jadi bisa juga buat orang.
Memang ini JPOS ini unik.
Karena pertama kali dibangun sebuah penyeberangan untuk sepeda.
Biasanya untuk orang.
Kawasan ini kita bangun sebagai complete street.
Jadi salah satunya adalah untuk jalur sepeda.
Tapi sepanjang jalan ini kalau naik sepeda nggak bisa nyebrang.
Sementara kalau jalan kaki bisa.
Jadi kalau misalnya naik sepeda dari satu kantor.
Kantor lain dia harus ke ujung naiknya.
Nah, sekarang di tengahnya dipasangin satu.
Jadi ini pada waktu itu ada jembatan yang sudah memang harus dilakukan revitalisasi.
Lalu kita upgrade bukan hanya untuk orang tapi juga untuk sepeda.
Jadi liftnya di sini.
Ini bisa Memang lebih luas ya Pak ya?
Ini bisa dipakai untuk banyak sepeda.
Jadi bisa sampai sekitar 10 sepeda di situ.
Jadi ini untuk penyandang disabilitas, juga untuk sepeda.
Sehingga bisa lewat ke sana.
Nah, tadi Bapak sempat sebut tuh kata kuncinya, complete street gitu.
Karena kalau kita bicara soal membangun transportasi kota global, terutama di DKI Jakarta,
Kayak Complete Street ini jadi salah satu cita-cita.
Dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ini maksudnya apa?
Berarti jalanan bukan cuma buat pengendara mobil motor saja.
Tapi bisa juga buat pejalan kaki atau gimana, Pak?
Gini, apa alat transportasi yang dimiliki semua orang?
Dulu transportasi itu diurutkan begini.
Kemudian kendaraan nomor 2 adalah kendaraan umum.
Terakhir pejalan kaki.
Kita bangun nomor satu apa?
Nomor satu adalah trotoar.
Nomor dua adalah kendaraan bebas emisi.
Nomor 4 kendaraan pribadi.
Jadi dengan begitu, ketika kita bangun fasilitas di sini, dimulai dengan untuk pejalan kaki.
Jakarta sekarang dalam waktu 3 tahun lebih ini, kita membangun lebih dari 250 km trotoar.
Jadi bukan hanya di Jalan Sudirman.
Memang yang kelihatan di sini.
Nah, itu tuh tadi mau jadi pertanyaan saya.
Karena kalau kita bicara soal pembangunan, revitalisasi, biasanya yang paling terlihat adalah di jalan-jalan utamanya, Pak.
Kalau kita melipir sedikit, trotoarnya juga di pinggiran Jakarta gitu ya.
padahal ada semua
Banyak yang bolong tapi.
Itu adalah perlu perawatan ya.
Tapi yang jelas bahwa kita bangun di semua tempat.
Dan ini ada satu proses pembelajaran di sini.
Kenapa saya sebut pembelajaran?
Karena di sebagian wilayah kita, ketika ada trotoar tidak selalu digunakan hanya untuk pejalan kaki.
Dan motor.
Ini proses belajar.
Itu bagian dari proses belajar.
Tapi jangan kemudian kita berhenti dari proses menuju.
Kemajuan.
Kalau kita mendorong pembangunan transportasi umum.
Mau tidak mau harus ada trotoar.
Tidak mungkin transportasi umum dibangun tanpa trotoar.
Kalau kita teruskan ke proyek ini.
Maka kita akan membuat kota kita ini memiliki biaya hidup yang lebih rendah.
Ketika orang menggunakan kendaraan pribadi.
Bayangkan keluarga dengan anak dua, anak tiga.
Maka suami bekerja.
Mungkin istri bekerja.
Masing-masing ada biaya transportnya.
Kalau itu menggunakan kendaraan pribadi,
Ketika mereka menggunakan kendaraan umum.
Maka biaya itu bisa ditekan.
Jadi keluarga-keluarga di Jakarta.
Biaya hidupnya bisa lebih murah.
Itu nomor satu.
Dengan kita menggunakan kendaraan umum,
Maka kontribusi untuk polusi udara menurun.
Karena kita menggunakan kendaraan umum. Baik.
Dan ditambah lagi sekarang kendaraan umum di Jakarta itu.
Dan targetnya nanti akan lebih tinggi lagi.
Bisa pergi ke mana saja.
Lalu transportasinya terintegrasi.
Nah, itu kata kuncinya tuh, Pak. Nah,
Ada sistem Jaklingko.
Dengan adanya sistem integrasi Jaklingko.
Ada angkot sampai ke gang-gang rumah gitu kan.
Itu tapi targetnya udah tercapai belum sih, Pak?
Apa masih harus ada perbaikan-perbaikan di sana sini?
Tentu harus dikembangkan terus.
Ini it's a never ending process dalam artian.
Itu harus terus menerus.
Apa yang dilakukan?
Saya ceritakan sedikit kondisinya ya.
Kita ada lebih dari 25 operator.
Kendaraan umum di Jakarta.
Lalu masing-masing bekerja dengan prosesnya sendiri-sendiri.
Lalu mereka berebut mencari penumpang.
Mereka berebut di jalur-jalur yang
Rawan konflik tuh Pak di situ.
Waduh, pas pertemuan pertama kali keras sekali.
Karena mereka semua menyatakan, Pak, selama ini pemerintah itu tidak fair.
Pemprov itu ya regulator ya operator.
Tidak mendapat perlakuan yang fair.
Jadi saya katakan pada mereka semua.
Kita mau bangun sebuah sistem sama-sama.
Anda sebagai operator bekerja memiliki rute.
Nanti kami akan beli servis Anda berdasarkan kilometer.
Bukan berdasarkan jumlah penumpang.
Kami bayar per kilometer.
Artinya dia nggak harus ngetem.
Dia nggak harus rebutan penumpang.
Tapi dia berputar terus di rutenya.
Penumpangnya sedikit atau penumpangnya banyak.
dia akan kita beli
Dia akan kita bayar per kilometer.
Lalu yang berikutnya, kami dengan warga.
Kalau dulu warga membayar kepada operator.
Sekarang warga membayar ke DKI.
Tap tap tap, Rp5.000 per 3 jam.
Jadi mereka bisa pindah dari satu angkot ke angkot lainnya.
Dari satu bis ke bis yang lainnya.
Dengan menggunakan satu tap selama 3 jam Rp5.000.
Nah, selisihnya itulah subsidi.
Nah, kalau dulu warga membayar kepada operator.
Kalau sekarang tidak.
Operator jual jasanya kepada kami.
Kami yang bayar.
Kemudian warga membeli jasanya kepada kami per 3 jam.
Dengan cara itu, apa yang terjadi?
Dalam waktu sangat singkat terjadi lonjakan jumlah penumpang.
Dulu per hari yang naik kendaraan umum hanya.

Baik, 350 ribu orang perharinya. Kendaraan.
Sekarang 1 juta. 1 juta.
Dalam 3 tahun berubah 1 juta.
Pada seneng nggak naik transportasi umum apa pribadi?
Pelan-pelan, Pak.
Bentar, Pak, bentar, Pak.
Tadi saya juga sempat tanya-tanya nih Pak.
Memang tidak semua warga Jakarta yang saya tanya.
Tapi beberapa mereka curhat nih Pak.
Katanya masalah kepastian jam datang dari transportasi publik itu menjadi kekhawatiran mereka.
Kepastian bahwa adanya trotoar yang nyaman ini juga jadi concern dari mereka.
Kita lihat dulu yuk, Pak ya.
Ini adalah tayangan dari pendapat sejumlah warga DKI Jakarta.
Yang menyuarakan katanya.
Ingin didengar oleh Pak Anies?
Kita simak bersama yuk.
Kalau ada yang harus ditingkatin, kira-kira apa nih yang harus dievaluasi sama pemerintah?
Kalau untuk evaluasi lagi mungkin dari jadwalnya sih, Kak.
Jadi kalau untuk jadwalnya sendiri kan masih yang kadang ada beberapa jalur atau halte yang ditutup ya.
Itu untuk pengalihan jalur dan jadwalnya kita masih belum.
Kan tadi lumayan jauh ya dari Rawamangun.
Nunggunya lumayan lama juga sih, Mbak.
Jalurnya ya kalau bisa, jadi jalur busway itu kan kadang sering digunakan transportasi pribadi ya.
Itu sedikit menghambat transportasi umum sehingga ya menyebabkan kemacetan yang terduga.
Ini banyak sekali yang menyapa Pak Anies.
Mungkin kita boleh sapa dulu semua yang.
Pada seneng nggak naik transportasi umum apa pribadi?
Tapi kalau boleh kasih saran ke Pak Anies.
Pengennya ditambahin apa di transportasi umum?
Apa yang perlu diperbaiki?
Haltenya ditambahin katanya, Pak.
Apalagi, oh jumlah armadanya ditambah katanya Pak.
Kan ini adalah sebuah proses yang akan berjalan terus.
Yang sekarang harus kita tambah adalah halte dan armada.
Halte itu kita mentargetkan jarak 500 meter dari mana pun kita berada ada halte.
Kalau 500 meter itu artinya antar halte 1 kilometer.
Nah, saat ini itu haltenya 1 kilometer.
Jadi jaraknya 1 kilometer.
Artinya dalam jarak 1 kilo ada.
Di tempat-tempat yang padat itu sudah 500 meter.
Kalau seperti tempat di sini itu 500.
Di Sudirman ini sudah 500 meter.
Jadi yang kita harus tambah betul.
Adalah menambah halte dan menambah armada.
Nah, penambahan armada ini bertahap.
Jadi bertahap itu dari apa?
Makin banyak penumpangnya, makin kita tambah volumenya.
Jadi jumlah angkotnya, jumlah bisnya itu akan ditambah bersamaan dengan penambahan penumpang.
Kalau kita menyeragamkan semuanya tinggi, nanti akan ada pemborosan.
Karena itulah secara gradual kita tambah.
Jadi ada misalnya satu tempat yang tiap 20 menit datang kendaraan.
Ada tiap tempat yang datang tiap 10 menit.
Ada mungkin yang 30 menit.
Nah, ini semua bergerak secara bertahap.
Dan halte yang kita bangun sekarang adalah halte dengan informasi.
Tapi tadi kalau kita ngomongin transportasi publik,
Kemudian juga kemacetan Jakarta.
Kompleksitas masalah-masalah lah ya.
Tantangan-tantangan yang ada di DKI Jakarta terkait dengan transportasi.
Ini juga erat kaitannya dengan polusi udara, Pak.
Beberapa waktu lalu juga sempat ada, ya kan?
Kondisi bahwa memang tidak dalam kondisi terbaik lah kondisi udara di Jakarta ini.
Justru kita lihat udara kita.
Adalah satu akibat kegiatan industri.
Industri dari mulai pembangkit listrik sampai industri lain yang di situ menimbulkan residu ke udara.
Yang kedua adalah kendaraan bermotor.
Ini menjadi tanggung jawab kita semua.
Dan ketika dia naik ke udara, maka tidak ada batas wilayah.
Misalnya kalau industri.
Industrinya bisa jadi tidak dalam kota Jakarta.
Begitu dia naik ke udara.
Maka dia akan terhembus dengan angin.
Dan bisa ke mana saja.
Oke, itulah yang kemudian bagian.
Solusinya apa, Pak?
Dulu yang naik kendaraan umum hanya 350 ribu.
Sekarang sudah menjadi 1 juta. Jadi 1 juta.
Ada 650 ribu orang per hari yang meninggalkan kendaraan pribadi pindah kendaraan umum.
Kita mentargetkan idealnya naik jadi 4 juta.
jadi sekarang alhamdulillah dari tiga ratus lima puluh sudah satu juta
Sudah 1 juta. Sampai 1 juta.
Nanti sampai 4 juta di tahun.
Begitu sampai 4 juta.
Maka insya Allah emisi dari kendaraan bermotor itu akan bisa berkurang signifikan.
Lalu yang kedua.
Satu, mengurangi emisinya ya.
Yang kedua, menambah ruang terbuka hijau.
karena itu kita membangun lebih dari satu ratus lima puluh taman

Dan taman-taman ini berfungsi juga untuk memberikan kepada kita suplai udara.

Dan tempat untuk berinteraksi juga.
Jadi ikhtiar kita adalah satu, mengurangi polusi, emisi dengan cara memperbanyak kendaraan umum.
Memperbanyak sepeda, memperbanyak trotoar.
Yang kedua, menambah ruang terbuka hijau.
Dan yang ketiga, kita berharap industri-industri di luar Jakarta itu juga ada pengawasan.
Karena dampak dari polusinya.
Dari mulai pembangkit listrik sampai industri-industri lain yang dampaknya kepada warga di Jakarta.
Dan climate change itu harus dibereskan bersama-sama.
Jadi misalnya gini, untuk kendaraan bis misalnya.
Semua bis baru Jakarta kita akan menggunakan listrik.
Semua bis baru.
Sekarang sudah ada 30, akhir tahun ini nanti 100, akhir tahun ini.
Tapi sekarang saya mau ke satu jalur yang tepat ada di bawah kita nih, Pak.
oh iya ini dia saya juga sebagai salah satu yang memanfaatkan
Satu yang memanfaatkan jalur ini.
Perlu diakui juga ya, Pak.
Tantangannya, masalahnya masih banyak.
Nah, terkait regulasi sebenarnya seperti apa sih Pak?
Regulasinya, ketegasannya agar pengguna sepeda ini bisa benar-benar nyaman.
Ya, gini, jangan berharap ini akan langsung berubah semalam.
Karena yang sedang diubah adalah perilaku.
Kalau merubah perilaku itu merubah kebiasaan.
Kebiasaan tertib, kebiasaan menghargai itu yang harus kita tumbuhkan.
Jadi sekarang kita mulai dengan bangun dulu ininya, jalurnya.
Lalu sebagian jalur dibuat dedicated lanes.
Jadi disiapkan jalur pembatasnya khusus.
Di sebagian tempat belum dedicated lane.
Nah, di tempat yang dedicated lane ini, kita meminta kepada pengguna kendaraan bermotor untuk tidak menggunakan jalur sepeda.
Jalur sepeda itu adalah untuk pengguna sepeda.
Nah, ini harus saling mengingatkan.
Inilah bagian dari proses belajar.
Kita menyadari proses belajar itu pasti perlu waktu.
Dan sambil jalan ingatkan, ingatkan dengan baik-baik. Nah.
Tapi dengan cara seperti ini, maka pengguna sepeda ketika mereka bekerja menggunakan sepeda.
Mereka merasakan bahwa ada.
Ada jalur khusus untuk mereka.
Jakarta Hajatan. Ini ada tiga kata kunci kan, Pak?
Kolaborasi, kemudian ada juga akselerasi dan juga elevasi. Ya.
Maksudnya nih apa nih Pak yang mau dikolaborasikan, mau diakselerasikan dan dielevasikan? Gini, Jadi
Kota ini adalah kota.
Di mana kita membangun dengan cara yang kolaboratif, kerjasama.
Tadi saya beri contohnya.
Kemudian yang kedua, akselerasi, kita lakukan percepatan.
Jumlah pengguna kendaraan umumnya dari 350 ribu menjadi 1 juta.
Pembangunan trotoarnya dikebut sampai lebih dari 150 km.
Kemudian pembangunan tamannya dikebut.
Jadi sebuah proses percepatan.
Dan kita rayakan itu.
Yang ketiga adalah elevasi.
Kan kayak namanya elevator tuh mau ke atas nih.
Kita naik kelas, kita menuju kota global.
Dan kota global itu salah satu tandanya adalah warganya menggunakan kendaraan umum.
Anda datang kota global mana pun, pasti kendaraan umum.
Kalau masih menggunakan kendaraan pribadi, pasti bukan kota global.
Kota global di seluruh dunia.
Negara memfasilitasi kendaraan umum.
Dan itulah peran kita.
Jadi sekarang alhamdulillah kita sudah menuju ke arah itu.
Ah, ini ada bis listrik yang datang.
Pak. Halo, Pak. Ntar, Pak, ntar, Pak.
Sambil kita cobain naik bis listrik.
Contoh bis listrik yang sekarang kita gunakan. Jadi harusnya di tap-tap di

Di sini, kemudian mereka masuk ke dalam.
Dan kalau pakai bis begini nggak ada suaranya praktis.
Nyaris tidak terdengar.
Terima kasih banyak Bapak. Dengan Bapak siapa, Pak? Afrizal.
Terima kasih ya, Pak. Duh.
Kita udah nyobain naik bus listrik.
Fokus saya adalah menuntaskan agar amanat di Jakarta ini bisa berjalan dengan baik.
Pak, lebih pilih.
Jadi gubernur atau presiden?
Kita bicara soal konsep maju kotanya, sejahtera warganya.
Jelang Oktober 2020.
Optimis atau pede nggak sih Pak sebenarnya udah mencapai tagline itu? Ya.
Jadi gini, kalau masalah di Jakarta akan terus ada.
Kota ini akan terus memiliki tantangan.
Dan setiap kepemimpinan pasti akan menyiapkan jawaban sesuai dengan apa yang ada di zamannya.
Nah, sekarang kita coba misalnya di Jakarta soal transportasi umum yang kita tadi bahas.
Kita insya Allah melihat ini sebagai pondasinya sudah siap.
Karena tadi saya sampaikan, targetnya kira-kira 4 juta orang naik kendaraan umum.
Jadi nanti saya akan selesai bertugas di Jakarta.
Sesudah itu akan ada PJ Gubernur.
Kami berharap kegiatan untuk membangun kendaraan umum diteruskan.
Nah, tapi kalau tadi udah bicara tentang bagaimana kemudian nyerempet-nyerempet di Oktober.
2022. Ini banyak pertanyaan publik juga nih Pak ya.
Kira-kira Pak Anies nanti selesai dari Oktober 2022, apa rencana ke depannya, Pak?
Yang penting sekarang selesai dulu sampai Oktober.
Habis itu baru kita lihat apa yang mau dikerjakan berikutnya.
Kira-kira apa Pak kalau udah ada gambaran mungkin diskusi dengan keluarga gitu?
Semuanya karena begini.
Kalau semua proses yang sekarang sedang terjadi ya.
Saya ini di periode pertama di Jakarta.
Tapi pilkada juga baru ada tahun 24. Benar.
Dan kita belum tahu antara itu dia, kita belum tahu nanti seperti apa.
Jadi sekarang fokus saya adalah menuntaskan agar amanat di Jakarta ini bisa berjalan dengan baik.
Dan saya bersyukur sekali.
5 tahun ini benar-benar 5 tahun untuk masyarakat Jakarta.
Tidak ada dipotong kampanye.
Kalau ada pilkada kan berarti harus kampanye ya.
ini tidak ada potong kampanye
Jadi kita full 5 tahun.
Mudah-mudahan bisa tuntas dengan baik.
Husnul khotimah insya Allah.
Tapi rencananya Pak, kira-kira kalau kita kan dari tadi ngomongin transportasi ya Pak.
Banyak pihak yang kemudian mempertanyakan kira-kira transportasi atau kendaraan yang akan
Mungkin akan dipilih Pak Anies nanti ke depannya.
Karena kan kita lihat dinamikanya beberapa hari belakangan ini sudah banyak.
Ada beberapa lah ya Pak ya yang sudah deklarasi untuk menjadi kendaraannya Pak Anies.
2024. Udah pilih belum, Pak, kendaraan apa kira-kira nanti? Udah.
Jadi saya udah milih kendaraan.
Kalau pulang ke rumah MRT dan sepeda.
Tanggapannya terkait dengan deklarasi yang disampaikan, misalnya salah satunya oleh Partai Nasdem.
Tadi saya tanya kendaraan.
Saya bilang saya udah milih kendaraan.
Naik MRT sama sepeda kalau pulang ke rumah.
Tapi saya sampaikan terima kasih.
Apresiasi kepada Partai Nasdem.
Ini adalah sebuah terobosan yang luar biasa.
Bagaimana sebuah partai memberikan ruang kepada pimpinan wilayah untuk mengusulkan nama-nama.
Dan saya memberikan rasa hormat, respect.
Sekaligus juga menyampaikan bahwa pada fase ini saya masih menuntaskan tanggung jawab di Jakarta.
Itu tanggung jawab terbesar yang sedang saya emban.
Proses pilpres masih panjang.
Saya sangat berterima kasih atas penghormatan yang diberikan oleh Nasdem.

Jakarta ini sampai Oktober.
Tapi Pak Anies punya kriteria khusus nggak sih untuk tadi ya?
Kendaraan di 2024.
Ada kriteria khusus nggak, Pak?
Nanti dah yang itu habis Oktober ngobrolnya.
Mengakhiri sesi kita special interview hari ini dengan Pak Anies Rashid Baswedan.
Saya mau main kuis juga.
Jadi saya sebutin dua hal.
Bapak pilih salah satunya.
Boleh ya Pak ya?
Dari yang dekat sama
Tentang Jakarta tentunya dong, Pak.
Dari yang dekat sama kita dulu.
Kalau boleh pilih, mau pilih JPOS Pinisi atau Jakarta International Stadium?
Lagi di sini kita.
Karena lagi di sini ya.
Oke, yang kedua, Pak.
Lebih pilih nasi uduk atau kerak telur?
Nasi uduk kenapa, Pak?
Kerak telur juga enak.
Tapi kalau saya sarapan.
Biar sepanjang hari aman.
Sepanjang hari aman.
Terus selanjutnya nih Pak ya.
Saya mau tanya juga.
Kalau disuruh milih Pak Anies,
Lebih pilih jadi menteri apa jadi gubernur?
Rasanya saya lebih menikmati jadi gubernur.
Lebih menikmati jadi gubernur.
Terakhir Pak, benar.
Oh, nanti terus nyerempet-nyerempet Terakhir, terakhir, terakhir.
Kan sesuai dengan temanya.
Jadi gubernur atau presiden?
Nah, itu lihat habis dua-dua selesai.

Terima kasih banyak Pak Anies Rashid Baswedan.
Sudah berkenan untuk hadir di special interview kali ini.
Kita tunggu ya kejutan-kejutannya.
Di 2022 dan juga di 2024.
Terima kasih banyak.
Sehat selalu ya Pak ya. Amin.
terima kasih banyak mbak pak
terima kasih pak
terima kasih pak
baik pak unit ya mbak
ya itu ah